Udah keturutan ngidamnya jadi tukang ojek online.
Aku seneng banget, Mas.
Akhirnya ngidam aku dikabulin sama kamu, Mas.
Aku beruntung banget, Mas, dipertemukan sama kamu.
Bisa disayang, diperhatiin.
Andini Karisma Putri.
Kamu ngapain sih teriak-teriak gitu?
Karena aku emang cinta sama kamu.
Gak usah lebay, Andin.
Mas, aku seneng banget, Mas.
Aku ngidam dikabulin sama kamu.
Anak kita pasti seneng.
Jangan yang aneh-aneh.

Kurang tahu, Pak.
Astaga, Andin kenapa ngirim kayak beginian sih?
Ini maksudnya apa ya, Nin?
gambar yang mau dikumpulkan
Kamu.
Ya, tapi kan hari ini saya nggak ulang tahun.
Ya terus kalau aku mau ngasih sesuatu harus pas di hari ulang tahun kamu terus.
Di hari-hari biasa kan juga hari-hari spesial, sayang.
Dan kamu juga udah ngasih aku bantal.
Jadi ini perhatian yang aku kasih ke kamu sayang.
Terus kenapa harus muka saya besar banget lagi itu fotonya?
Kamu itu kan udah satu bulan ini kerja terus.
Gak berhenti berhenti ngurus ini, ngurus itu.
Makan aja kurang.
Ya udahlah, terima aja lah Mas pemberian dari aku.
Oke, tapi kenapa nggak muka kamu atau muka Rena?
Kalau muka aku sama Rena nanti kamu gak tega loh makannya.
Ya udah, makasih ya.
ngapain masih disini
Bapak kan belum nyuruh saya untuk keluar.
Ya kan bisa keluar sendiri.
Oh ya, maaf Pak.
Mas Al yang bantuin.
Hai, kalau kayak gini mendingan Kiki gak usah bantuin.
Hai, berduaan.
Mending Kiki tinggalin aja lah.
Lehernya kecekek. Oh iya.
Itu aku cuma bercanda.
Sini aku bersihin, aku bersihin.
Aku bersihin sayang.
Tuh kan, ya Allah, kotor semua kan.
Besok pagi buatnya ya.
Ya istirahat. Udah jam berapa ini?
Udah. Ya udah.
Pak, mungkin langsung diparkir aja mobilnya.
Aku ngajar dulu ya.
Semangat ngajarnya ya.
masa kamu gak tau
Gak tahu sih, Mas.
Aku udah kayak gini loh, Mas. Kamu mau ngomong I love you juga ke aku?
Saya harus begitu.
Kok gitu sih, Mas? Itu jempol doang.
Nih, kaku banget sih. Nah.
Ya udah gak apa-apa. Nanti.
Kamu ngapain di atas? Kamu nyesel.
Kamu beneran nyesel nikah sama aku.
Jangan pernah ngomong kayak gitu ya.
Jangan nyesel nikah sama aku ya.
Kamu juga jangan nangis lagi kayak gitu ya.
Dulu teman aku pernah bilang.
Carilah teman hidup yang bisa buat kamu tersenyum.
Apa
aku bertemu kamu
Mas.
dan aku juga akan mencintai kamu
Kalau
Aku terus.
Dan di saat keadaan yang paling menyakitkan.
Kok masih ada di sini, Mas?
Memberikan pundak kamu untuk aku.